Ya, ada kabar baik bagi warga ibu kota karena di masa pandemi ini, Jakarta akan tercover jaringan internet nirkabel gratis yang akan tersedia secara bertahap.
Warga juga bisa mencari lokasi Jak WiFi ini melalui aplikasi.
Peluncuran Jack WiFi ini merupakan kolaborasi Pemprov DKI Jakarta dengan PT Bali Towerindo, Sentra, dan juga Asosiasi Penyelenggara Jaringan Telekomunikasi atau APJATEL.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Satrio Adi Wicaksono.
Selamat siang, ini seperti apa penerapannya dan juga di mana saja lokasi internet gratis dari Jak WiFi ini, Satrio?
Ya, selamat siang, Rizky.
Benar sekali bahwa saat ini atau kemarin tanggal 28 Agustus 2020, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan memberlakukan ataupun meluncurkan.
Suatu program baru yaitu WiFi gratis untuk semua atau yang dinamai Jak WiFi.
Jak WiFi ini dipasang di beberapa ruang publik, termasuk juga salah satunya yang ada di belakang saya ini.
Ini merupakan salah satu saung yang ada di RT 7 RW 8 Kelurahan Cipinang Besar Utara, Jatinegara, Jakarta Timur yang menjadi salah satu titik yang kemarin juga.
Wali Kota Jakarta Timur Muhammad Anwar meresmikan titik ini.
Sementara tujuan utama sebenarnya Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengeluarkan.
Kebijakan ataupun program Jack WiFi ini untuk membantu masyarakat yang membutuhkan jaringan WiFi, khususnya bagi para pelajar yang harus melakukan pembelajaran jarak jauh atau PJJ, serta masyarakat yang harus work from home sehingga membutuhkan jaringan WiFi, sehingga bantuan ini tentu saja bisa bermanfaat bagi masyarakat. Dan untuk mengetahui manfaat dari Jack WiFi ini, saya
Pinang Besar Utara, dan salah satunya adalah Bapak Haryo Ismail selaku Ketua RT 7 RW 8 di sini.
Selamat siang Pak Haryo.
Selamat siang, Mbak. Ya.
Pak Haryo, bisa diceritakan kepada kami bagaimana sebenarnya kebutuhan internet bagi warga masyarakat di sekitar sini, khususnya pada saat pandemi sekarang?
Memang warga kami sangat butuh sekali karena banyak warga kami yang menengah ke bawah.
Jadi dari pembelian kuota, ya itu mereka terasa sekali banyak yang pada keluh kesah ke kami sehingga kami mengadakan daripada Jack WiFi ini.
Kebetulan dari Gubernur DKI kami dapat sumbangan karena dari Gang Hijau ini.
Sehingga kami terpilih dari wilayah Jakarta Timur untuk WiFi gratis.
Ya, alhamdulillah untuk warga kami sangat terbantu sekali.
Ya, untuk kegiatan sendiri di salah satu titik Jack Wifi ini.
Di saung di belakang Bapak ini setiap harinya seperti apa Pak kalau bisa digambarkan?
Ya, alhamdulillah setiap pagi saung yang ada di rumah diskusi ini kita bangun dari swadaya masyarakat dan dari CSR Telkom.
Alhamdulillah tiap hari anak-anak pada belajar, ya 10 sampai 20 anak-anak warga kami dan warga sekitar di lingkungan kami untuk belajar ya.
Mengerjakan PR ya.
Dari jam 6.30 biasanya anak-anak udah di sini.
Sampai dengan jam 12 siang atau jam 1.
Sangat terbantu sekali dengan adanya WiFi gratis dari RT ini untuk kegiatan seluruh warga dalam proses belajar mengajar dalam rangka ya pandemi.
Kemudian untuk syaratnya sendiri bagi masyarakat ataupun anak sekolah gitu yang ingin belajar di sini apa aja, Pak?
Kalau misalnya mau menggunakan WiFi-nya.
Ya, jadi memang syaratnya yaitu kami menghimbau kepada masyarakat atau warga dan anak-anak kita.
Untuk tetap 3M.
Ya, menjaga jarak, cuci tangan, dan juga menggunakan masker.
Nah, jadi bagi anak-anak yang belajar di sini juga tetap.
Kita ada pembimbingnya, ya.
Belum warga saya ada beberapa orang yang bimbing.
Ya, ada 3 sampai 4 orang ya untuk proses belajar mengajar anak-anak.
Jadi ada pembimbingnya.
Lantas untuk kegiatan ini.
Pun sangat terbantu sekali.
Ya, jadi 3M itu ya, pakai masker, cuci tangan, dan juga jaga jarak, itu yang kami selalu himbau.
Oke, terima kasih banyak Pak Haryo atas waktunya.
Itu dia tadi sedikit wawancara kami dengan warga yang berada di sini.
Tentu saja WiFi ini sangat dirasakan manfaatnya.
Karena kita tahu pembelajaran jarak jauh masih belum bisa dihentikan.
Artinya memang masih diperlukan adanya akses internet bagi warga masyarakat.
Sementara di Jakarta sendiri untuk saat ini ada kurang lebih 4.900 titik Jak WiFi.
Yang di mana apabila masyarakat ingin mengaksesnya bisa membuka aplikasi Jack In atau Jack Ini.
Untuk mengetahui titik-titik mana saja yang dapat diakses WiFi gratis tersebut.
Targetnya dalam 2 bulan ke depan akan ada 9.000 titik Jak WiFi.
Yang disediakan oleh pemerintah Provinsi Gubernur DKI Jakarta.
Terima kasih atas laporan Anda dan selamat kembali bertugas.